Vanessa Angel hari ini telah dipindahkan dari ruang perawatan Rumah Sakit Bhayangkara Polda Jawa Timur.
Ke sel tahanan di Treskrimsus Polda Jatim.
Sementara keluarga Vanessa menyatakan akan melakukan upaya penangguhan penahanan.
Lewat tim penasehat hukum.
Polda Jawa Timur Senin pagi telah resmi memindahkan artis Vanessa Angel.
Tersangka dalam kasus prostitusi online dari Rumah Sakit Bhayangkara Polda Jawa Timur.
Ke sel tahanan Polda Jawa Timur di gedung Ditreskrimsus.
Pemindahan ini dibenarkan Kabid Humas Polda Jawa Timur, Kombes Pol Frans Barung Mangera.
Pemindahan dilakukan berdasarkan rekomendasi dari dokter yang menangani.
Jika kondisi Vanessa Angel telah sehat dan layak untuk dipindahkan ke sel tahanan.
Sementara pihak keluarga mengakui jika saat ini Vanessa Angel melalui penasehat hukumnya.
Tengah mengajukan upaya penangguhan penahanan kepada pihak kepolisian.
Yang saat ini tengah diproses.
Ya, itu keterangan dokter ya, tadi pagi dipindahkan.
Karena memang seperti yang kita sampaikan sebelumnya bahwa tanggal 31 Januari 2000.
WA ini secara resmi kita nyatakan sudah ditahan.
Nah, oleh karena itu, dokter menilai bahwa yang bersangkutan sudah layak.
Untuk dipindahkan dari rumah sakit ke ruang tahanan Polda Jawa Timur.
Nah, itu dipindahkannya tadi pagi jam 5.30 waktu Indonesia bagian Barat.
Dengan pertimbangan bahwa di pagi hari yang bersangkutan bisa menghirup udara segar.
Dan itu juga yang bersangkutan.
Mungkin secara privasi ya, minta itu supaya dipindahkan, tidak disorot oleh rekan-rekan media tentunya.
Kalau kondisinya sudah baik dari kemarin, dari waktu pertama kali dia pingsan itu.
Sampai tadi malam saya masih ketemu, masih saya tungguin itu sudah.
Hanya di masalah di pencernaannya aja ya.
Setiap hari Ibu nunggu Vanessa?
Ya, setiap hari saya tungguin.
Ya sebatas seperti mama aja, Mas.
Kita menguatkan saja.
Proses penangguhan juga masih diproses.
Masih kita tunggu hasilnya juga.
Mudah-mudahan ada hasil yang menggembirakan.